Anda masih di Good Morning, hidup itu memang seperti ini ya, cuaca ya.
Ada gelap, kadang mendung, kadang juga cerah.
Sama seperti orang yang kalau punya keinginan dan berjuang.
Niscaya keinginanmu, perjuanganmu pasti akan dijabah oleh Tuhan.
Nah, seperti kali ini ada seorang warga Jakarta Utara yang bertekad menuju Tanah Suci Mekah.
Bukan dengan menggunakan pesawat, tapi dengan mengayuh sepedanya.
Iya, coba bayangkan ya berapa lama ia nanti akan tiba di Jeddah, Arab Saudi.
Ia berniat mengayuh sepedanya dari Cilincing menuju Mekah.
Untuk menunaikan ibadah haji di tahun depan 2019.
Keinginan Rahmat Sugiri menunaikan ibadah haji sudah tak terbendung lagi.
Dengan niat bulat, Rahmat yang merupakan warga Semper Barat, Cilincing, Jakarta Utara ini.
Memutuskan berangkat ke Tanah Suci dengan menggunakan sepeda.
Perjuangannya mengayuh sepeda dari Cilincing menuju Mekah.
Dimulai pada Senin 24 September 2018.
Dengan membawa perbekalan dan perlengkapan secukupnya.
Dia berencana akan mengayuh sepeda melewati 9 negara.
Hingga sampai di Arab Saudi.
Pertama-tama saya niat karena Allah Ta'ala.
Mumpung kita ini masih ada tenaga, masih kuat.
Kita coba melalui jalan darat tapi dengan menggunakan sepeda.
Kedua ya.
Kalau kita itu terlalu lama menunggu, nggak sabar gitu, itu memang udah panggilan gitu.
Aksi Rahmat Sugiri mendapat banyak dukungan.
Selain warganet, Rahmat juga didukung warga di sekitar tempat tinggalnya.
Jika semua rencananya berjalan lancar, Rahmat akan menunaikan haji tahun 2019.